Menjelang Abu Bakar Ba'asyir bebas murni, Jumat mendatang kepolisian mengungkapkan fakta soal aktivitas jaringan Jamaah Islamiyah.
Apakah ada benang merah antara ekspos yang disampaikan kepolisian?
Dengan momentum Abu Bakar Ba'asyir menghirup udara bebas, kami akan mengulasnya dengan Brigjen Pol Edi Hartono, juru bicara BNPT.
Ahmad Sahroni, Wakil Ketua Komisi 3 DPR, dan Ridwan Habib, pengamat terorisme.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya ke Pak Edi dulu. Pak Edi, menjelang bebasnya Abu Bakar Ba'asyir, sejumlah reaksi sudah mulai muncul, termasuk juga reaksi dari mancanegara.
Ada kekhawatiran dengan bebasnya Abu Bakar Ba'asyir ini akan timbul potensi teror. Bisa diterima atau tidak kekhawatiran ini, Pak Edi?
Terima kasih Mbak. Sebenarnya tadi ditayangkan dulu dari Kalapas tadi ya.
Memang benar rencana.
Tanggal 8 ya, Abu Bakar Ba'asyir akan bebas ya dari pelaksanaan hukuman perpidanaan di lembaga pemasyarakatan.
Yang rencananya memang ancaman hukuman tahun 2011 ya, putusan pengadilan Jakarta Selatan divonis selama 15 tahun.
Tahun oleh Pengadilan Selatan, namun karena dapat remisi ya.
Tadi kurang lebih 50.
Sehingga tahun ini dari aspirasi ya, itu perhitungan keluar narapidana tanggal 8 direncanakan akan bebas.
Oke, yang saya tanyakan adalah ada kekhawatiran kemudian ada reaksi bahwa Abu Bakar Ba'asyir ini di saat bebas pada hari Jumat besok.
Ada kekhawatiran akan terjadinya potensi teror di kemudian hari.
Bisa diterima atau tidak, Pak Edi?
Ya, kalau melihat ya, lihat background atau latar belakang Abu Bakar Ba'asyir adalah merupakan mantan amir ya, amir Jamaah Islamiyah.
Yang kita ketahui bersama bahwa di tahun 2008 JI itu dinyatakan sebagai organisasi terlarang oleh pengadilan negeri ya.
Sehingga kemudian pada 2008 sampai tertangkapnya.
Amir JI, yaitu Para Wijayanto 2019 itu dari Abu Bakar Ba'asyir dinyatakan diganti ya, pada saat 2010 dinyatakan pidana dalam kasus Aceh.
Ya, kemudian berlanjut sampai ditangkapnya Amir I, yaitu Abu Dujana, sampai Farijayanto.
Nah, dari karakteristik ini bahwa JI walaupun amirnya lakukan penangkapan.
Namun dia secara otomatis melakukan pergantian ya, amirnya.
Oleh sebab itu saat ini aparat penegak hukum Densus 88 telah melakukan upaya pencegahan.
Dan dengan melakukan beberapa penangkapan sehingga ini tetap dilakukan pencegahan.
Supaya pengaruh JI terhadap jaringan terorisme di Indonesia ini dapat dicegah.
Yang tidak melakukan tindak pidana terorisme.
Karena itulah kemarin polisi beberapa kali mengekspos soal aktivitas jaringan Jamaah Islamiyah.
Dan juga membagikan video testimoni begitu ya dari para Wijayanto begitu, Pak Edi.
Tapi apakah kemudian ada korelasi antara Jamaah Islamiyah dengan Abu Bakar Ba'asyir?
Karena kita tahu memang Abu Bakar Ba'asyir adalah salah satu pendiri Jamaah Islamiyah.
Dan memang sempat menjadi amir.
Tapi apakah kemudian saat ini masih ada korelasi, Pak Edi?
Ya, kalau dari perkembangannya, karena kita ketahui bersama bahwa ketika di era pemimpinnya JI yaitu Pak Jayanto,
Pak Rudianto melakukan update ya, update terhadap perjuangan.
Karena mereka mempunyai PUBG-nya, yaitu Pedoman Umum Perjuangan Jemaah Islamiyah.
Di mana mereka mengupdate strateginya.
Seperti contoh namanya Aji Tuntastos, yaitu mereka membuat semacam SOP.
Yang pertama, yaitu tentang bagaimana caranya menghindar dari aparat.
Dan kedua, bagaimana sel terputus ini tetap berjalan dan Amir tetap mengendalikan.
Itu mereka membuat SOP-nya seperti itu.
Kemudian yang kedua, mereka menggunakan ditamkin.
Nah, tamkin ini adalah diimplementasikan kepada takminul jamaah, yaitu kita rekrut.
Merekrut baik itu dari kalangan anak muda, masyarakat, ya.
Tokoh agama. Kemudian yang kedua, takmir kuah.
Membangun kekuatan secara komprehensif.
Nah, itulah yang terus berjalan sampai saat ini, kemudian dapat dicegah.
Nah, dengan konteks Abu Bakar Ba'asyir, memang BNPT selama ini terus melakukan pembinaan kepada Abu Bakar Ba'asyir.
Walaupun nanti dia sudah keluar, ya, tetap dijadikan mitra oleh BNPT dalam konteks program deradikalisasi.
Dan juga akan ada pengawasannya begitu ya, Pak Edi.
Saya sekarang ke Pak Sahroni.
Pak Saroni, apa yang kemudian menjadi perhatian dari Komisi 3 DPR soal bebasnya Abu Bakar Ba'asyir ini?
Yang pertama tentang pembebasan Abu Bakar Ba'asyir.
Kita sikapi dengan murninya bebas, dengan bebas murni.
Berikan kebebasan sebagai masyarakat.
Untuk menerima udara segar dari hukum yang dia terima selama 15 tahun.
Tentang proses pengawasan kepolisian terutama.
BNPT menjadi rekan, menjadi mitra untuk deradikalisasi.
Ini menjadi pengawasan secara jauh dulu.
Jangan justifikasi seorang Abu Bakar Ba'asyir.
Yang punya rekod label merah.
Dan sampai negara luar mengintervensi juga.
Kita harus memikirkan bahwa dia memiliki kebebasan dengan seluas-luasnya.
Agar dalam tahapan pengawasan tetap diawasi demikian rupa.
Agar tetap fokus apa yang dilakukan Abu Bakar Ba'asyir tetap terkontrol.
Oleh pihak kepolisian.
Jadi yang pertama untuk besok.
Misalnya dia bebas.
Berikanlah ruang untuk menghirup udara segar.
Setelah 15 tahun vonis yang dia terima dalam tindak pidana yang mencengangkan pada waktu itu.
Oke, jadi pengawasan bentuknya akan seperti apa kalau memang diberikan keleluasaan?
Pengawasan dari kepolisian kan gampang.
Diawasi dengan.
Teknologi canggih dari kejauhan untuk dapat dipantau pergerakannya.
Apakah yang bersangkutan masih dalam koridor yang seperti dahulu?
Atau memang sudah kembali ke jalan yang benar?
Kita berharap Abu Bakar Ba'asyir sudah kembali ke jalan yang benar.
Dan fokus pada bagaimana mengajarkan agama-agama yang memang menjadi.
Ilmu untuk masyarakat pada umumnya.
Nah, ya sebagai panutan harus kembali ke jalan yang benar.
Dan tetaplah polisi mengawasi secara udara.
Agar kontrolnya tetap untuk mengawasi dia di udara maupun di darat.
Oke, sekarang saya ke Pak Ridwan.
Pak Ridwan, kalau kemudian harapannya dari Komisi 3 DPR adalah Abu Bakar Ba'asyir untuk kembali ke jalan yang benar.
Selama kemudian menjalani proses hukum di balik.
Apakah menurut Anda harapan itu akan bisa terwujud atau tidak?
Melihat analisa Anda melihat perjalanan panjang dari seorang Abu Bakar Ba'asyir.
Kalau harapan dari Bang Sahroni itu terwujud, itu luar biasa.
Karena bagaimanapun juga Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini adalah tokoh besar dalam dunia jihad ya di Indonesia.
Yang sangat ditaati oleh para pengikutnya.
Jadi kalau misalnya nanti Ustadz Abu Bakar Ba'asyir bisa berfatwa bahwa
Sudahlah kita berdakwah secara baik, secara tenang, secara rahmah.
Kita hormati pemerintah, kita hormati negara yang sedang bekerja melawan pandemi.
Itu luar biasa dampaknya. Pasti luar biasa.
Karena akan mempengaruhi semua sel yang masih di bawah tanah.

Ini tentu tantangan yang luar biasa yang juga bisa dilakukan oleh negara.
Dan dibantu juga barangkali oleh wakil rakyat.
Bang Sahroni misalnya dari DPR bisa juga melakukan approach secara individual.
Ataupun secara kepartaian kepada keluarga dari Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Sehingga kemudian nuansa Pancasila dan Islam itu bisa bersatu ya.
Dulu almarhum Taufik Imas, Pak Taufik Imas, itu rutin dulu mengunjungi.
Pondok Pesantren Ngruki di Solo.
Dan kita sekarang belum menemukan politisi baru yang bisa menggantikan peran Pak Taufik Imas untuk melakukan itu.
Oke, Pak Ridwan, Anda tadi mengatakan saat ini ada sel jaringan Jamaah Islamiyah.
Yang masih berada di bawah tanah.
Kalau kemudian kita kaitkan dengan
Post yang kemudian sempat disampaikan oleh polisi beberapa waktu belakangan.
Gambarannya seperti apa sebetulnya jaringan bawah tanah dari Jamaah Islamiyah yang berada di Indonesia ini?
Dan seberapa besar pengaruh dari seorang Abu Bakar Ba'asyir terhadap jaringan ini?
JI itu kan sebuah jamaah ya, Mbak Eva ya. Jadi dia sebuah organisasi yang terus berjalan.
Walaupun pimpinan-pimpinannya ditangkap ataupun pimpinannya meninggal, sistemnya bekerja.
Ada sistem kaderisasi, ada sistem pendanaan, ada sistem pendidikan, ada sistem pelatihan yang terus terus berorganisasi.
Nah, Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini setelah ditahan pada tahun 2010, dia terpisah.
Ada jarak dengan jamaahnya, karena kan di dalam penjara.
Bahkan pada tahun 2014 beliau sempat berbaiat kepada ISIS.
Yang itu sebenarnya bertentangan dengan mayoritas anggota JI yang tetap setia kepada jamaah Al-Qaeda.
Jadi secara umum sebenarnya karisma dan karakteristik senioritas saja yang masih bisa didengar dari Ustadz Abu Bakar Ba'asyir kepada jaringan JI.
Tetapi secara operasional saya meyakini tidak bisa lagi terkoneksi.
Karena jaraknya terlalu jauh, 15 tahun di dalam penjara.
Oke, tapi setelah kemudian keluar dari penjara, apakah ini kemudian potensi untuk kembali terkoneksi?
Ya inilah yang kemudian menjadi tantangan tadi sampaikan Bang Sahroni tadi.
Bagaimana negara memposisikan Abu Bakar Ba'asyir.
Dilihat sebagai potensi positif atau dilihat sebagai ancaman.
Kalau dilihat sebagai potensi positif, maka galang segera.
Adakan dialog dengan keluarga Abu Bakar Ba'asyir.
Sehingga justru kemudian Ustadz Abu ini menjadi penganjur perdamaian.
Tapi kalau kemudian negara menempatkan Ustadz Abu sebagai ancaman.
Maka kami khawatir nama beliau akan dijual lagi.
Oleh jaringannya di bawah tanah.
Karena namanya itu kan sangat sangat karismatik ya.
Orang bisa kemudian mengklaim, oh ini perintah Ustadz Abu gitu.
Ini karena itu saya kira penting sekali.
Pemerintah harus bersikap secara firm.
Apakah Ustadz Abu ini setelah bebas dianggap sebagai ally, sekutu?
Ataukah dianggap sebagai threat, ancaman?
Nah, ini penting.
Pertanyaan dari Mas Rituan tadi.
Apakah Abu Bakar Ba'asyir ini sebagai ally atau threat?
Saya harapkan akan dijawab oleh Pak Edi dan juga Pak Saroni.
Tapi kita harus break.
Kita akan lanjutkan setelah jeda CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya langsung ke Pak Edi untuk menjawab pertanyaan dari Pak Ridwan tadi.
Apakah kemudian pemerintah akan memposisikan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini sebagai ally atau threat?
Dan bentuk strateginya seperti apa?
Ya, terima kasih, Mbak.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 5 2018.
Kemudian juga ada peraturan pemerintah nomor 77 tahun 2019.
Tentang pencegahan, Mbak.
Pencegahan itu ada tiga.
Kesiapsiagaan Nasional Kontra Radikalisasi dan Deradikalisasi.
Nah, dalam konteks pencegahan ini kita fokus kepada deradikalisasi.
Nah, radikalisasi itu ditujukan kepada tersangka.
Kemudian terdakwa, terpidana, narapidana, dan mantan narapidana.
Dalam konteks nanti setelah Abu Bakar Ba'asyir keluar dari lapas ya.
Nah, ini juga masuk dalam konteks kegiatan tahapan deradikalisasi.
Di mana ketika Abu Bakar Ba'asyir keluar dan sebagai mantan narapidana.
Tentunya nanti kita terus BNPT berkomunikasi melanjutkan binaan dari tahapan deradikalisasi.
Di mana di dalam PP itu dikatakan bahwa dengan menggunakan wawasan kebangsaan.
Kemudian wawasan keagamaan, yaitu dengan kita berkoordinasi dengan Departemen Agama.
Dengan kegiatannya adalah moderasi beragama.
Nah, tentunya ini terus akan dilakukan komunikasi.
Tadi di awal bahwa BNPT sepakat untuk menggandeng Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Untuk tadi itu Pak Ridwan tadi menyatakan bahwa untuk memberikanlah reduksi.
Sekian tahun, 15 tahun ini.
Memberikan reduksi kepada pemahaman radikal terorisme supaya tidak berkembang.
Nah, syukur-syukur insya Allah Abu Bakar Ba'asyir bisa memberikan himbauan.
Kepada jemaahnya untuk supaya kembali kepada pangkuan Ibu Pertiwi.
Oke, artinya pertanyaan saya dijawab dengan menempatkan Abu Bakar Ba'asyir ini sebagai mitra.
Sebagai ally dari pemerintah.
Seperti itu, Pak Edi.
Ya, karena
Memang.
Akan amanat undang-undang, Pak, untuk dilakukan tahapan deradikalisasi. Begitu.
Kalau Pak Saroni seperti apa?
Kalau kemudian tadi ada saran begitu ya dari Pak Ridwan.
Politisi bisa melakukan upaya untuk merangkul para mantan narapidana.
Mengajak bertemu, belajar dari Pak Taufik Kemas almarhum.
Apakah itu mungkin dilakukan?

Yang pada fokus kita pada saat sekarang adalah.
Yang pertama, berikanlah kebebasan.
yang pertama berikanlah kebebasan setelah lima belas tahun
Dia mengikuti hukum pidana.
Dan berikan dia keterbukaan pada semua pihak.
Dan kita sambut pula.
Jemput bola untuk berkomunikasi.
Bagaimana kelanjutan selayaknya tokoh.
Memang porsinya.
15 tahun lalu.
Dengan metode tahun yang saat ini.
Modernisasi yang lebih kuat misalnya.
Dan mungkin umurnya juga sudah tua.
Abu Bakar Ba'asyir.
Kita berharap beliau menjadi tokoh.
yang menjadi tokoh panutan.
Semua jamaah terutama.
Tidak dibuat sebagai kotak mengkotak.
Kita berharap pemerintah, politisi, dan semua.
yang memang mampu untuk bicara
Yang memang mampu.
Untuk bicara kepada yang bersangkutan.
membuka cerita.
Bagaimana ke depan langkah-langkah apa yang akan dilakukan Pak Abu Bakar Ba'asyir.
BNPT juga punya peran.
Atau mendekatkan bagaimana memberikan satu masukan.
Atau memberikan satu masukan kepada semua pihak.
Menjadikan PT Mitra Bakar Basir.
Dalam langkah-langkah.
agar kita tidak memposisikan
agar kita tidak memposisikan
Agar kita tidak memposisikan.
Abu Bakar Ba'asyir yang pada saat ini.
Adalah orang yang bebas secara murni.
Tanggalnya besok nanti.
Kita berikan uang.
Ruang udara yang begitu dinantikan mungkin.
Oleh Abu Bakar Ba'asyir.
Tapi kalau kemudian ada program deradikalisasi.
Yang masih melekat.
Dalam bisa disilahkan sebagai suatu upaya.
untuk pengawasan terhadap abu bakar basir
Terhadap Abu Bakar Ba'asyir.
Komisi 3 melihatnya seperti apa?
Apakah kemudian program deradikalisasi
Yang sudah berjalan selama ini.
Memang cukup efektif.
Terhadap para terpidana teroris?
Sebenarnya sangat efektif.
Ke semua pada program yang ada.
Yang pada pokok pekerjaannya.
Secara kontrol yang sangat terbuka.
Bila mana Abu Bakar Ba'asyir.
Melakukan tindak pidana.
Yang terdahulu dilakukan.
Maka polisi harus mengambil.
Yang sesuai undang-undang.
Jadi kita ini dalam tahapan yang
Mungkin dalam toleransi.
Di Indonesia ini sangatlah.
Tapi ketetapan ketegasan oleh Polri.
Ini harus menjadi langkah.
Untuk pengawasan kepada.
Program deradikalisasi yang sudah ada.
BNPT dalam langkah yang ke depan.
Harus lebih proaktif.
Atau melakukan pelajaran-pelajaran.
Bagaimana menyikapi pencegahan.
Dalam menyikapi terorisme.
Dalam jemaah Islamiyah.
Atau dalam program yang memang mumpuni.
Agar yang bersangkutan atau pengikutnya.
Dan keleluasaannya untuk.
Pencerahan yang terbaik buat masyarakat di Indonesia.
Apakah Anda melihat dengan
Diberlakukannya program deradikalisasi.
Memang sudah tepat untuk menempatkan.
Posisi seorang Abu Bakar Ba'asyir.
Sebagai partner atau ally.
Seperti pertanyaan Anda tadi.
Ya, sebenarnya kan.
Kita harus menunggu bukti ya.
Karena kan ini belum bebas ya.
Mbak Eva ya.
Sudah ada kontroversi nih.
Jadi sekilas saya lihat.
Ada yang nonton kita juga gitu ya.
Ada Bang Sahroni juga ada yang nggak setuju tuh.
Jadi masih ada netizen yang.
Menganggap bahwa ABB ini.
Walaupun bebas masih dianggap ancaman gitu.
Nah, jadi kita tunggu nanti.
Pada saat bebas.
Bagaimana sikap pemerintah itu?
Itu kan harus ditunjukkan dengan gestur.
Misalnya gesturnya apakah ada penjagaan yang berlebihan.
Ataukah ada semacam.
Pernyataan yang dalam tanda petik.
Menganggap sebagai musuh.
Ini kan nanti ini belum terbukti.
Jadi kalau kita lihat.
Sampai hari ini pro kontranya masih sangat tajam.
Apalagi kemudian dengan ekspos.
Aktivitas jamaah Islamiyah.
Menjelang dibebaskannya Abu Bakar Ba'asyir.
Apakah kemudian itu juga memberikan pengaruh?
ya tentu saja
Ya, tentu saja.
apakah itu juga memberikan pengaruh
Dari analisa yang saya dalami.
Tentang karakteristik Ustadz Abu.
Sebenarnya beliau hari ini.
Sudah sangat-sangat ingin menjalani.
Masa tuanya bersama keluarga.
Kalau kemudian justru pihak luar.
Menganggap beliau masih menjadi ancaman.
Itu justru bisa membuat.
Sikap lain gitu.
Dari keluarga besar mereka.
Kita harus sikapi secara hati-hati.
Dan normatif ya.
Karena sekali lagi.
Kalau kita berhasil meyakinkan.
Berhasil meyakinkan Ustadz Abu Bakar.
Ba'asyir untuk berdakwah secara damai.
Nah, itu pasti akan menjadi lebih baik.
Seberapa besar kemungkinan itu bisa dilakukan?
Pak Edi melihat.
Kondisi terakhir dari Ustadz Abu Bakar Ba'asyir?
Kami dari BNPT tetap optimis ya Mbak ya.
Sesuai dengan amanah undang-undang.
Kita ketahui bersama bahwa selama.
Abu Bakar Ba'asyir di dalam.
Itu baik remisi umum.
Kemudian remisi khusus.
Kemudian remisi sakit berkepanjangan.
Kemudian remisi lanjut usia.
Hak-hak dari warga binaan inilah.
Negara harus memperhatikan.
Karena dari sisi kemanusiaan ini perlu di.
Tapi dalam segi pemahaman.
Baik itu wawasan kebangsaan.
Tentunya dengan beberapa.
Sama dengan stakeholder.
Mas Ridwan mengatakan bahwa.
Jangan sampai kemudian.
Treatment yang diberikan.
Kepada Abu Bakar Ba'asyir ini.
Apabila pemerintah salah langkah.
Apa kemudian yang
Bahkan ada yang sempat menyebutkan.
Apakah kemudian Abu Bakar Ba'asyir berpotensi?
Kita akan bahas setelah jeda.
Akan segera kembali.
Saya lanjutkan dialog.
saya akan berbicara
saya akan berbicara
Saya ke Mas Rituan lagi.
Tadi Anda sempat mengatakan.
Jangan sampai kemudian.
Pemerintah salah langkah.
Treatment terhadap Abu Bakar Ba'asyir.
Salah langkahnya akan.
Bentuknya seperti apa?
Aparat keamanan ya.
Kita masih melihat.
Masih ada yang.
Tadi disebutkan juga.
Pemerintah tidak lagi lalai.
Di zaman Presiden.
Dalam hal ini.
Nggak usah pakai senjata.
Untuk menjadi bagian.
Akan terjadi pada Jumat besok?
Di saat Abu Bakar.
Ba'asyir bebas murni.
Haknya negara.
Bebas murni Abu Bakar.
Biarkan Abu Bakar Ba'asyir.
Abu Bakar Ba'asyir.
Keluar dari penjara.
Melakukan sesuatu tindakan.
Berlebihan dalam proses pengawasan.
Haknya semua orang.
Memberikan satu pelayanan.
Agar semua dapat.
Terkontrol dengan baik.
Saya atas nama pemerintah.
Memberikan satu dorongan.
Mari untuk menyikapi.
Abu Bakar Ba'asyir secara positif.
Yang bersangkutan melakukan tindak pidana.
Sesuai dengan bukti yang ada.
Melakukan tindakan tegas.
Semua ketertiban dan
Keamanan itu dimiliki oleh.
Oke, baik. Terakhir.
Dari Pak Ridwan.
Apa yang kemudian harus kita
Cermati pada saat bebasnya.
Abu Bakar Ba'asyir seperti yang
Anda sampaikan tadi, saat ini masih ada.
Pro dan kontra di mata masyarakat.
Apa yang kemudian harus kita
Cermati dan bagaimana kemudian masyarakat
Ada dua hal ya, Mbak Eva.
Yang pertama mungkin kita.
Titip pesan untuk keluarga besar.
Terutama Mas Abdurrahim di Solo.
Supaya jangan sampai.
Karena pada saat kepulangan itu.
Sangat strategis kalau sampai ada.
Penyusupan orang-orang yang.
Tidak dikenal, kalau kemudian melakukan.
Bisa membahayakan dalam artian.
Merugikan nama baik keluarga.
Itu yang pertama. Nah, yang kedua.
Juga kepada aparat keamanan.
Jumat itu momen yang sangat.
Krusial, saya kira kewaspadaan.
Tetap harus tinggi.
Bukan berarti unsur.
Dari Ustadz Abu atau apa akan.
Tetapi kita harus tahu bahwa.
Di Indonesia ini jaringan.
Teror itu banyak banget.
Dan mereka pasti cari.
Momentum-momentum agar masuk.
Dalam coverage media secara
Luas. Jadi mungkin.
Ini dua hal yang tidak berkaitan.
Oke. Tapi momentumnya bisa.
Berjalan bersamaan. Jadi
Karena itu aparat intelijen tetap harus.
Oke, semoga kewaspadaan itu.
Tetap terjaga. Terima kasih.
Bapak-bapak atas diskusinya.
Malam hari ini tentunya momentum bebasnya.
Abu Bakar Ba'asyir pada Jumat besok.
Kita harapkan menjadi momentum.
Yang baik begitu ya tentunya.
Baik tentunya bagi seluruh masyarakat.
Indonesia. Terima kasih atas diskusinya.
Malam ini. Selamat malam.